Saudara, sebuah mobil ludes terbakar sesaat setelah mengisi BBM di sebuah SPBU di Magetan, Jawa Timur.
Sejumlah petugas dan warga sempat panik karena api langsung besar sesaat setelah mobil mengisi BBM.
Pemilik mobil dibantu petugas sempat menjauhkan mobil dari tangki dan mesin pengisian BBM.
Upaya pemadaman dengan alat seadanya sempat dilakukan namun gagal.
Api akhirnya berhasil dipadamkan setelah dua unit mobil damkar diterjunkan ke lokasi.
Kasus kebakaran ini dalam penanganan Polsek Takeran, Magetan.